Emang suka ada maunya, Bu. Biasa gitu. Biasa, Bu. Masuk angin ini, Sienna.
Kasian banget kamu ya.
Tante ambilin minyak angin ya. Katanya mau belanja buat pergi ke villa yang baru kan, Bu Bos? Kita jadi berangkat kan, Bu, ke villa?
Tahu sesuatu tuh detail, Bu. Jadi dari A sampai Z. Bukti aja saya bisa nyusul kemari ya kan, Bu. Iya sih. Jadi memang.
Ya, saya pengen belanja keperluan.
Semua ke villa karena nanti mungkin nggak cuma kita aja, mungkin nanti kita akan mengundang.
Ada beberapa orang juga. Udah keinginan lama saya untuk celebrating, merayakan.
Kembalinya Aldebaran dan juga perayaan-perayaan yang lain. Sekalian kita ke villa yang baru. Oh, iya.
Siapa tahu calonnya Mbak Mirna juga ikutan.
Gak ada, Bu.
Oke. Saya cuma tinggal nunggu update aja.
Itu Tante Mayang.
Si Kiki ditanyain di sebelah mana?
Tante bikinin teh panas manis, soalnya di luar kan lagi mendung.
Makasih ya, Tante.
Iya ya, kita kan udah lama gak ketemu.
Ada kabar apa sih, Sienna? Kalau boleh tahu?
Ya beginilah kabar aku, Tante. Lagi naik turun.
Sama dong kalau gitu sama Nino.
Nino juga lagi banyak masalah, lagi naik turunnya, namanya hidup pasti begitu ya.
Cuma kita harus lihat sisi baiknya.
Pasti ada hal baik di belakang semua masalah ini.
Kita harus percaya sama Allah ya.
mumpung masih hangat
makasih ya tante
makasih ya tante
makasih ya tante
Makasih ya, Tante.
Um,
Maaf, maaf Tante, aku boleh izin ke kamar mandi sebentar?
Iya. Langsung masuk sana aja ke kanan ya.
Sebentar.
Aku lagi gak enak badan aja, Tante.
Pantesan tangan kamu dingin, muka kamu pucat.
Kamu kalau sakit kenapa maksain ke sini sih?
Tante Mayang, assalamualaikum.
Alhamdulillah baik, Tan. Tante apa kabar?
Tante sendirian aja?
Iya, Kiki sama siapa di sini?
Kiki sama Ibu Rosa sama Mbak Mirna itu, Tante.
Kabar?
Baik, Ibu Rosa. Sehat.
Apa kabar, Bu?
Alhamdulillah baik. Senang sekali ketemu Bu Mayang di sini.
Loh, ini Bu Mayang belanja sendirian?
Ya beginilah saya, Randy kan bekerja, jadi saya kalau belanja ya sendirian aja.
Tahu gitu Tante Mayang hubungin Kiki aja, pasti langsung Kiki temenin biar Tante nggak sendirian.
Ada Bu Mayang kok begitu bercandanya.
Kebetulan Bu Mayang ada di sini, saya sekalian mau ngundang Bu Mayang untuk jadi gini.
Saya rencananya besok itu mau sedikit selamatan lah perayaan atas kembalinya Al ke rumah.
Dan saya ingin sekali bisa merayakan bersama keluarga dan kerabat.
Maka dari itu saya mengundang kalau Bu Mayang bersedia untuk join kami di villa.
Tapi betul saya boleh datang?
Boleh dong, Bu. Dan Randy pasti juga akan datang kan Bu Mayang sama Randy udah seperti keluarga kami sendiri.
Terima kasih, Bu Rosa.
Sayang, terima kasih ya.
Cus, Kiki. Iya, Ade Rena, terima kasih yo.
Iya bener Tante Mayang, Mas Randy gak bakal nolak kalau diajak, apalagi kan ada Kiki.
Aduh, Kiki bisa aja. Pasti ya nanti datang insya Allah.
Aduh, kalau kayak gitu emang suka ada maunya, Bu.
Biasa biasa, Bu.
Angin ini, Sienna.
Aduh, kasihan banget kamu ya.
Gak enak ya?
Tante ambilin minyak angin ya.
Ya.
Dikasih di leher biar enak ya.
Ayo ih.
Tante ambilin minum ya yang tadi ya. Biar kamu minum anget-anget, biar keluar anginnya ya. Bentar.
Minum dulu ya sayangnya.
Makasih ya, Tante.
Udah agak enakan belum?
Udah kok, Tante.
Tuh, tangan kamu dingin semua ini.
Yaudah, kita ke ruangan depan aja.

sianah udah kamu duduk dulu disini sayangnya
Tante anterin ke dokter aja ya.
Ah, gak usah, Tante, aku gak apa-apa kok.
Gak apa-apa gimana, kamu tuh pucet, muka kamu, tangan kamu juga dingin, ya.
Tante baik sekali. Makasih ya Tante udah perhatian sama aku.
Tante pasti akan berbuat apa pun buat kamu, Sienna. Kamu kan juga baik sama tante sama Nino.
Tante kasih minyak angin lagi ya. Tante pijitin deh.
Taruh di tangan kali ya biar enak ya.
Apa anak yang aku kandung ini cucunya Tante Chandra ya? Kenapa ingatan aku cuman ke Nino?
Sini nih, biar enak ya. Kasih lap sedikit dulu.
Sepertinya udah semua deh, Pak, yang dicek sama Pak Al.
Oke, nanti saya cek lagi ya.
Oh ya Pak, soal keluarganya Pak Fauzi untuk biaya sekolah anaknya dan biaya pengobatan.

Mau bilang Pak Al mau kasih untuk keluarga Pak Fauzi, sekarang juga udah dalam proses pengiriman ke rumahnya.
Oke, berarti semuanya udah aman ya?
Oke, makasih ya, Vel.
Ya, sekalian saya mau minta maaf juga. Udah minta kamu untuk datang ke sini. Tolong sampaikan maaf juga ya ke pacar kamu.
Santai aja lah, Pak.
Lagian sekarang saya juga udah putus sama pacar saya. Jadi ya harusnya sih nggak apa-apa ya kalau kerja weekend kayak gini.
Ya tapi tetap aja lah saya ngerasa gak enak.
Yaudah gini aja, gimana kalau sekarang saya traktir kamu makan, terus saya antar kamu pulang, ya?
Oh, nggak usah, Pak. Nanti malah saya yang jadi nggak enak sama Pak Randy. Lagian, emangnya Pak Randy nggak mau malamin
Sini nih, biar enak ya. Kasih.
Sedikit dulu.
Apa tamu yang tadi datang?
Tangan kamu tuh masih dingin. Masuk angin kali ya?
Loh, Sienna, tumben. Iya.
Oh ya, saya Nino ya. Kalau ada apa-apa cari.